Digelar sejak 30 September, kejuaraan balap sepeda 76 Indonesia Downhill 2023 yang berlangsung di Ternadi Bike Park, Kudus, Jawa Tengah telah selesai digelar pada Minggu sore kemarin.
Para pembalap diharuskan menaklukkan beragam rintangan ekstrim yang ada di lintasan balap yang memiliki titik start di ketinggian 1100 mdpl dan 600 mdpl di titik finish.
Dan akhirnya pembalap dari tim Dayo Racing, Randi Sanjaya, berhasil keluar sebagai juara di kelas utama Men Elite dengan catatan waktu 3 menit 15,046 detik.
Randy unggul 4 detik dari pembalap CSW Racing Team Agung Aprilio yang menempati tempat kedua.
Sementara untuk tempat ketiga ditempati pembalap tim 76 Rider DH Squad Muhammad Abdul Hakim dengan catatan waktu 3 menit 20,96 detik.
Menurut Randy, bukan perkara mudah untuk menaklukkan.
Lintasan sirkuit Ternadi Bike Park ini.
Randy mengatakan lintasan trek yang memiliki beberapa obstacle section seperti berupa rock garden, double jump, and tabletop ini menuntut tenaga ekstra bagi pembalap. Untuk hasil

Sedangkan untuk kelas utama Women Elite, gelar juara diraih pembalap dari Polair DH Team Recycling, Ayu Tri Adriana, dengan catatan waktu 3 menit 47,227 detik.
Dahyal Akbar, Kabupaten Kudus, Jawa Tengah.